Kak, kita nyari gua yang kering aja yuk.
Habis itu kita bikin api unggun.
Dingin banget nih, Kak.
Kakak gimana sih?
Udah tahu dukun pengecut ini jahat banget.
Makin tobat, tapi dia malah makin jadi-jadi, Kak.
Kita belum boleh bunuh dia.
Paling enggak untuk saat ini.
Gantungan kunci itu masih ada sama dia, Dinta.
Aku nggak mau kehilangan petunjuk satu-satunya untuk menemukan Krishna.
Kalau kamu sudah menemukan suamimu kembali,
Kamu harus menyerahkan dirimu kepadaku.
Mana gantungan kuncinya?
Nona.
Sebelum aku memberikan gantungan kunci itu.
Aku harus memastikan terlebih dahulu.
Bahwa Nona tidak membatalkan perjanjian.
Kami ini nggak seperti kamu.
Kami nggak akan mengingkari perkataan yang pernah keluar dari mulut kami.
Aku ingin kita melakukan perjanjian darah.
Nona tahu apa konsekuensinya?
Konsekuensi dari perjanjian darah.
Jika kamu melanggar janji,
Maka kamu akan mati disambar petir.
Jangan, jangan, Kak. Baiklah. Ayo.
Dengan darah ini.
Kami melakukan perjanjian.
Untuk memenuhi apa yang telah kami ucapkan.
Jika salah seorang dari kami melanggar janji.
Maka dia akan mati disambar petir.
Sekarang mana gantungan kuncinya?
Ini gila, bener-bener gila.
Kakakku mau maunya sih nurutin kemauan dukun brengsek itu.
Udah tahu dari dulu dia nggak pernah berhenti berusaha buat ngebunuh kita.
Padahal kalau tadi kita nggak mau nurutin kemauan dia, aku yakin.
Aku udah ambil keputusan, jangan bantah lagi.
Kakak nggak mau dengerin aku.
Selalu aja ngikutin kemauan Kak Lintang.
Kak, nanti kalau kakak udah ketemu sama Kak Krisna,
Kita bohongin aja dukun Bardan.
Biar kita bisa bebas dari perjanjian ini.
Biar dia tahu rasa nungguin sendiri.
Aku dan Dukun Bardan udah ngelakuin perjanjian darah.
Aku mungkin bisa aja menipu dukun itu.
Tapi aku nggak mungkin bisa membohongi para dewa.
Kalau aku melanggar perjanjian itu.
Aku akan mati disambar petir.
Jadi gimana dong?
Nggak ada jalan lain.
Memang udah takdir kalau siluman dan manusia nggak akan pernah bisa bersatu.
Tapi aku akan lega kalau Krisna selamat.
Aku bisa mati dengan tenang.
Bagus ya. Istri macam
Apa kamu, ha?

Bebas. Liar.
Jangan.
Kurang ajar. Ular nggak tahu malu.
Udah numpang di sini berani ngelawan saya.
Ibu, rumah ini tuh bukan rumahnya Ibu.
Rumah ini rumahnya Kak Krisna.
Dan Kalintang itu istrinya Kak Krisna.
Berarti rumah ini rumahnya Kalintang.
Dan Kalintang berhak dong tinggal di sini.
Udah, sok ngajarin saya.
Saya ini ibunya Krisna, jadi saya juga berhak atas rumah ini.
Udah bagus kalian saya izinin tinggal di sini.
Gak tahu diri lagi.
Ibu, maafin Dinta ya, Bu.
Dinta tuh kalau ngomong emang suka sembarangan.
Tapi dia nggak bermaksud jahat, Bu.
Ah, udah diam.
Dengar ya, kalian boleh aja tinggal di sini.
Tapi jangan harap malam ini kalian bisa tidur di dalam.
Kalian tidur aja di sana, di halaman sana.
Tidur sama dia.
Kak, kita nyari gua yang kering aja yuk.
Abis itu kita bikin api unggun.
Dingin banget nih, Kak.
Atau kita berubah aja, Kak, jadi ular.
Habis itu kita berlindung di semak-semak.
Kan lebih anget.
Kalau ibu mertuaku sampai tahu kita berubah jadi ular,
Dia lagi, dia lagi.
Yang Kalintang pikirin tuh cuma ibu mertua Kalintang.
Kalintang nggak pernah mikirin aku.
Kenapa aku nggak bisa melihat keberadaan suamiku dengan benda ini?
Bantu aku, Ratu Ular.
Kak.
Kak, bangun, Kak.
Akhirnya kakak sadar juga.
Kasian Kak Lintang.
Dasar nenek-nenek tua jahat.
sampai jumpa lagi